Rasa haru dirasakan oleh anggota Paskibraka.
Usai melaksanakan tugas penurunan bendera.
Tidak hanya anggota Paskibraka.
Orang tua para anggota Paskibraka pun
Mengaku terharu atas pencapaian telah diraih putra-putrinya.
Pelukan hangat dan iringan tangis haru.
Menyeruak di Wisma Negara Kepresidenan Jakarta pada Kamis sore.
Tangisan pecah saat para anggota Paskibraka.
Yang telah bertugas pada pengibaran bendera di pagi hari.
Menyambut anggota Paskibraka lainnya.
Yang baru selesai bertugas menurunkan bendera.
Tangis haru tidak hanya dirasakan oleh para anggota Paskibraka.
Orang tua anggota Paskibraka juga merasakan hal yang sama.
Saat bertemu dengan putra-putrinya.
Usai tugas penurunan bendera.
Rasa rindu yang mendalam setelah satu bulan lebih tidak bertemu.
Dan tanpa komunikasi.
Mereka tumpahkan saat perjumpaan pertama dengan putra putrinya.
Endah Nozalia, ibu dari Kelvin Ramahenda, paskibraka asal Riau,
Sengaja datang dari Kabupaten Kepulauan Meranti Riau.
Untuk menyaksikan secara langsung.
Anaknya bertugas di hadapan Presiden Indonesia.
Endah mengaku sangat bangga dengan pencapaian anaknya.
Ya Allah, rasanya bangga, haru, sedih, bercampur aduk jadi satu, Bu.
Alhamdulillah anak saya bisa mewakili kabupaten kami.
Mewakili provinsi sampai ke nasional.
Karena ini sejarah pertama dari kabupaten kami.
Jarak yang jauh juga ditempuh oleh orang tua Davina Anis Raisya.
Paskibraka asal Sumatera Utara.
Mereka datang dari Medan untuk menemui putrinya secara langsung.
Usai terpisah jarak dan waktu selama satu bulan.
Selama di sini saya belum pernah ketemu, baru ini.
Saya ketemu sama Davina.
Dan alhamdulillah senang sekali.
Betul, satu bulan lebih tidak ada kabar.
Hanya lihat dari siaran TV, sosial media.
Kegiatan anak-anak paskib.
Orang tua dari Muhammad Rizky Karunia Putra.
Paskibraka asal Daerah Istimewa Yogyakarta mengaku.
Sangat bangga melihat putranya dapat melaksanakan tugas di Istana Merdeka.
Air mata mereka pun tak dapat dibendung saat bertemu putranya.
Kita semua dari orang tua ya istilahnya kalau anaknya ada tugas berat.
Tapi setelah selesai kegiatan kita rasanya plong, lega, terharu.
Usai bertemu dengan orang tua, para anggota Paskibraka.
Tetap masih harus masuk kembali dalam karantina.
Hingga kepulangan 23 Agustus mendatang.
Mita Handayani, Fajar Bolivia.